Sejak 12 November lalu, DKI Jakarta telah resmi menerbitkan Peraturan Daerah Nomor 2 tentang penanggulangan COVID-19.
Pemprov DKI Jakarta beralasan perda ini dibutuhkan sebagai landasan hukum yang lebih kuat dalam rangka mengendalikan penyebaran penyakit COVID-19 di wilayah Jakarta.
Memang jika dilihat, isi Perda nomor 2 tahun 2020 tersebut tampak lebih tegas dan jelas mengatur pelanggar protokol kesehatan.
Peraturan Daerah Nomor 2 Tahun 2020 tentang penanggulangan COVID-19 di DKI Jakarta memuat berbagai macam sanksi yang jauh lebih besar dibandingkan peraturan-peraturan sebelumnya.
Di antaranya, jika Anda tidak mengenakan masker, maka Anda akan didenda Rp250.000 atau kerja sosial.
Jika Anda kemudian menolak dilakukan tes PCR atau tes apa pun untuk mendeteksi keberadaan virus COVID-19 di tubuh Anda, Anda pun akan didenda 5 juta rupiah.
Dan jika Anda menolak dengan sengaja divaksinasi atau diberikan
Pengobatan untuk penyakit COVID-19, Anda didenda 5 juta rupiah.
Dan jika Anda kemudian mengambil dengan paksa jenazah yang terpapar COVID-19, Anda didenda 5 juta rupiah.
Dan jika pengambilan paksa itu disertai dengan ancaman-ancaman, dendanya naik menjadi 7,5 juta rupiah.
Dan jika Anda kemudian sedang diisolasi, diberikan perawatan di fasilitas kesehatan yang ada di DKI Jakarta.
Kemudian Anda melarikan diri tanpa izin dari petugas.
Anda didenda 5 juta rupiah juga.
Selain itu, Perda juga mengatur protokol kesehatan bagi tempat usaha, tempat ibadah, hingga sarana pendidikan.
Bagi yang melanggar, ada sanksi mulai dari teguran tertulis, denda, hingga pencabutan izin.
Aturan yang sama juga berlaku untuk pedagang kaki lima.
Hanya saja, jumlah denda tidak disebutkan secara jelas.
Dalam perda itu juga mengatur hak Pemprov DKI Jakarta melakukan pelaporan dugaan tindak pidana.
yang berkaitan dengan penanggulangan COVID-19.
Tindak pidana itu antara lain memalsukan dan memperjualbelikan secara tidak sah obat atau vaksin COVID-19,
Memberikan stigma negatif dan diskriminasi kepada kasus positif.
Hingga menghasut orang lain untuk tidak mengikuti tes PCR.
Kebanyakan warga Jakarta setuju diperlukannya aturan yang lebih keras untuk penanggulangan COVID.
sembilan belas. Setuju.
Sih.
Alasannya untuk menertibkan biar semuanya mau divaksin gitu.
Seenggaknya biar semuanya tuh sehat.
Karena kan ada juga ya rakyat Indonesia yang bandel.
Kayak sekarang untuk dipakai masker aja masih banyak yang bolong-bolong.
ada yang pakai enggak karena enggak ada dendanya
pertanyaan dari pemprov dki jakarta
Selama peraturan itu sesuai dengan keadaan masyarakat.
Dan itu sebagai edukasi bagi masyarakat, saya setuju-setuju saja.
Tetapi terkadang sebuah peraturan itu di dalam praktek lapangannya tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan gitu.
Entah itu ada sikap pilih kasih atau tidak sama rata untuk diperlakukannya.
Nah, itulah salah satu contoh.
Adalah protokol kesehatan di sebuah acara-acara.
Satu sisi yang ini diadili, yang satu sisi juga yang ini nggak diadili.
Nah, seperti ini peraturan itu apa pun bagus.
Jika prosedur untuk melaksanakan peraturan tersebut bisa ditaati dengan baik dari pihak yang membuat peraturan tersebut.
Kalau buat peraturannya sendiri sih saya setuju kalau ngikutin.
Protokol kesehatan pemerintah kita harus ikutin.
Tapi kalau untuk dendanya, kalau kayak buat pedagang-pedagang kecil kayak gini mungkin keberatan.
Tapi kalau itu untuk menimbulkan efek jera ya mau nggak mau ya harus diterapkan.
Tapi kalau buat saat ini kemungkinan orang ya pedagang-pedagang kaki lima keberatan semua.
Ya kalau memang harus, kalau melanggar didenda.
Tapi kalau seandainya dikasih imbauan sebelumnya, seandainya nggak mau mengikuti kayak protokol kesehatan, ya kemungkinan bisa tidak boleh.
Jualan di area ini, kemungkinan seperti itu mungkin bisa.
Tapi kalau buat dendanya mungkin cuma keberatan.
Memang pada kenyataannya sebaik apa pun sebuah peraturan tidak akan ada hasilnya jika penegakan di lapangan tidak sesuai harapan.
Kini kita menunggu apakah semua warga DKI Jakarta diperlakukan sama di hadapan hukum.
Iwan Hermawan, Softian Herdiagama, Jakarta.